Setiap kali masuk restoran, barangkali banyak yang mengira harta yang dibayarkan.
Ataupun juga harga yang dibayarkan adalah yang tertera di dalam menu tersebut.
Padahal sebagai konsumen tanpa kita sadari, tanpa saya sadari.
Dan jika Anda penasaran, seperti juga halnya saya.
Saya ajak Anda bersama untuk menelusuri apa saja sesungguhnya nilai-nilai tambahan tersebut.
Dan pantas atau tidak kita membayarnya.
Setiap kali Anda masuk ke dalam restoran,
Pasti Anda berpikir bahwa yang Anda bayar akan sesuai dengan apa yang tertera di dalam menu ini.
Namun sebagai konsumen, pernahkah Anda berpikir
jika anda penasaran saya akan mengajakkan
Akan mengajak Anda untuk menelusuri dari mana nilai-nilai tambahan itu.
Pajak pertambahan nilai atau PPN dikenakan dan disetorkan oleh perusahaan.
Yang telah ditentukan sebagai pengusaha kena pajak atau PKP.
Namun menurut regulasi, PPN justru harus ditanggung oleh konsumen akhir.
Sebagai konsumen restoran, ada dua hal yang wajib kita amati.
Cukup signifikan kan?
Itu artinya sama saja dengan kehilangan seperempat dari value makanan yang Anda dapatkan.
Sebagai konsumen, apakah kita tahu?
Tidak tahu atau justru tidak peduli dengan tambahan tersebut.
Karena kadang-kadang kita di restoran yang kita nggak dikasih servis pun.
Dikenakan servis gitu.
Agak mengganggu, cuman udahlah mau diapain lagi gitu.
Toh kita nggak mungkin berhenti juga mengkonsumsi seperti ini dengan adanya PPN.
Lebih prefer untuk enggak sih.
Untuk nggak akhirnya nggak makan di sini.
Karena kan artinya sebagian itu nggak kecil ya.
Kalau kita makannya beramai-ramai itu bisa ratusan ribu juga.
Dan itu tidak disetorkan kepada pemerintah.
Atau tidak disetorkan kepada pajak gitu.
Ya lebih baik saya makan di tempat yang etis saja.
Karena kan berarti saya bayar full amount ya.
Lalu apa alasannya biaya-biaya tersebut dibebankan kepada konsumen?
Mengingat jika dijumlahkan jumlahnya tidaklah sedikit.
Kita tambah ke situ harganya kan lebih itu ya.
Orang jadi pas mau makan, oh harganya kok mahal sekali gitu.
Tapi pas dipotong sih, pas mereka struknya.
Cuma untuk dihargain kita langsung masukin PPN kayaknya agak.
Ironisnya, meski dianggap membebani konsumen dengan biaya tambahan tersebut,
Beberapa restoran justru terang-terangan terbukti mengemplang pajak.
Kurang lebih 2 tahun lah kalau ada datanya.
Tapi kalau nominalnya saya tidak bisa menyebutkan.
Itu kerahasiaan wajib pajak.
Tapi secara total dari tunggakan 13 wajib pajak.
Ada 13.
terima kasih mas
Makasih, Mas.
Pemerintah, pajak, dan juga pelaku usaha memang saling membutuhkan.
Namun saat pasar gagal untuk menciptakan sebuah keadilan.
Maka pemerintah wajib intervensi.
Pemerintah yang bijak wajib bertindak.
Dan waktunya adalah sekarang.
Joy Cita Dewi, Jakarta.